Pembentukan tim gabungan untuk mengusut kembali kasus penyiraman air keras kepada penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Menuai polemik karena dianggap ada kepentingan politik jelang debat Capres-Cawapres.
Di sisi lain, Novel Baswedan mengaku tidak puas dengan pembentukan tim gabungan penyelidikan yang dibentuk oleh Polri ini.
Lebih dari 600 hari, kasus teror kepada penyidik senior KPK Novel Baswedan belum juga terselesaikan oleh kepolisian.
Atas dasar rekomendasi dari Komnas HAM, Kapolri Jenderal Tito Karnavian membentuk tim gabungan penyidik pada 8 Januari lalu.
Partai Gerindra mengkritik pembentukan tim gabungan penyidik kasus Novel Baswedan.
Kepada detik.com, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade menilai tim gabungan ini sengaja dibentuk.
Demi kepentingan Jokowi dalam menghadapi debat Capres-Cawapres pada 17 Januari mendatang.
Di lain sisi, Direktur Hukum Tim Kampanye Nasional Jokowi.
Ma'ruf Ade Irfan Pulungan menjelaskan keputusan tersebut dilakukan oleh kepolisian dan tidak ada kepentingan politik jelang debat.
Persoalan tim gabungan ini kan itu juga menjadi rekomendasi dari pihak Komnas HAM ya.
Dan artinya apa? Itu menjadi pihak kepolisian menyahuti tentang rekomendasi tersebut.
Ini kan persoalan waktu saja mungkin, apakah kenapa misalnya terjadi hari ini, kenapa tidak sebelum-sebelumnya.
Ya, itu bisa ditanyakan lebih rinci kepada pihak kepolisian.

Ditetapkannya atau dikeluarkannya tim gabungan ini mendekati pelaksanaan debat capres gitu. Tapi bagi
Polisi sendiri membantah pembentukan tim gabungan penyelidikan kasus Novel Baswedan karena ada unsur politik.
Polda Metro Jaya menyatakan pembentukan tim gabungan Novel sebagai bentuk keseriusan polisi.
Saya rasa kita secara profesional aja ya, sesuai dengan apa yang kita punya SOP-nya ya.
Ya tentunya kita akan secara serius ya.
Untuk menangani, untuk mengungkap siapa pelakunya.
Tentunya kita kan meminta untuk masukan-masukan dari beberapa pihak seperti apa di situ.
Jadi tidak benar berarti? Nggak.
Ada, nggak ada ya. Oke. Ya, nggak.
Sementara itu, Novel Baswedan mengaku tidak puas dengan pembentukan tim gabungan penyelidikan yang dibentuk Polri.
Novel menyebut tim gabungan tersebut tidak jauh berbeda dengan tim yang sudah ada sebelumnya.
Meski begitu, Novel mengaku akan menunggu hasil kerja tim gabungan yang beranggotakan 65 orang dan dibentuk oleh Kapolri Jenderal.
Oleh karena itu kami meminta untuk dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Bukan tim penyelidik dan penyidik.
Bedanya apa dengan tim yang sebelumnya?
Ini yang saya pertanyakan sebetulnya.
Tapi oke lah, ini baru dibentuk.
Tentunya kita semuanya akan menilai tim ini bekerja benar apa tidak.
Indikatornya adalah bisa nggak ini diungkap dengan benar.
Saya khawatir kemudian karena sengaja untuk tidak diungkap.
Beban pembuktian ditempatkan pada diri saya sebagai korban.
Tim gabungan penyidik untuk mengungkap kasus teror terhadap Novel Baswedan diketuai Kapolda Metro Jaya Irjen Idham Azis dan Karobin Ops Bareskrim Polri Brigjen Nico Afinta sebagai wakilnya.
Dari pihak KPK, Polri mengikut sertakan 5 orang dari bagian penyelidik, penyidik, dan pengawasan internal.
Selain itu, ada 7 pakar yang diikut sertakan dalam tim.

mewarna mata seperti ayam besarnya looked cute lelaki word stephaneish anak pastat
tapi menurut marcala mem brings a new original drama series